Tuh saya harus kelihatan rapi ini mah, aduh bahaya tuh.
Saya udah kelihatan rapi can?
Insya Allah udah.
Alhamdulillah. Ya udah tuh.
Gua ini bebas.
Tapi harus ada pihak keluarga datang ke kantor polisi.
Lo kan tahu, bokap nyokap gue gak ada. Sementara.
Mulai sekarang lo gak boleh lagi berhubungan sama ponakan gue.
Kecuali lo berhasil bujuk nyokap lo buat ngelepas tanahnya itu ke kita.
Tante.
Tapi tante jangan kayak gitu dong, tante.
Kalau misalnya enggak, lo harus putus sama Meli. Ngerti?
Ya elah, comor gue rese banget sih.
Ih, Tante gak boleh maksa gitu dong.
Meli, tahu nggak sih kita itu mau beli tanah itu untuk usaha.
Untuk buka warung makan.
Supaya kita terhindar dari kemelaratan dan kemiskinan dan kebangkrutan.
Kalau emang Ian cinta sama kamu, harusnya dia bisa buktiin cintanya itu ke kamu.
Termasuk dengan maksa mamanya buat.
Jual tanah itu ke kita.
Kalau enggak, berarti dia belum tentu cinta sama kamu.
Emang apa hubungannya tanah sama cinta, Tante?
Ada hubungannya, gede banget hubungannya.
Tegur dia, kenapa dia bisa bimbingan belajar sama Boy, bahkan satu kelas sama Boy.
Ini kan demi kebaikan Reva, anak Mas, anak aku juga.
Kamu memang istri yang baik, sayang.
Rese banget sih, bukannya nurut sama gue.
Gue suruh marahin Reva di rumah aja, biar gue puas ngeliatinnya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Si Abah. Ya, bisa subur seperti ini teh.
Sudah lama ya kerja di sini ya?
Oh, alhamdulillah kalau gitu berarti cocok.
Dari dulu sudah seperti ini badannya teh.
Dari lahir Abah badannya kayak gini.
Bisa keluar dari lahir. Astagfirullahaladzim.
Gitu, Abah.
Ya sudah, alhamdulillah sih bisa keluar.
Ya udah saya terima aja ya ini ya.
Ngapain kamu masih di sini?
Senang lihat ibu sama abah.
Udah.
Permisi, Bu. Abah.
Tuh, suara buka pagar kayaknya anak saya deh.
Tuh saya harus kelihatan rapi ini mah.
Aduh, bahaya tuh.
Saya udah kelihatan rapi can.
Insya Allah udah.
Ya udah tuh.
Gue ini bebas.
Tapi harus ada pihak keluarga datang ke kantor polisi.
Lo kan tahu, bokap nyokap gue gak ada.
Sementara itu, harus ada pihak keluarga tanda tangan surat.
Baru gue bisa bebas.
Lo bisa datang ke sini gak, Mon?
Sejam lagi gue ke sana.
Mon, jamnya udah mau habis.
Kalau datang yang telat.
Gue baru besok keluarnya, Mon.
Gue gak betah di sini.
Please, lo datang ke sini.
Gue ke sana sekarang deh.
Makasih ya, Mon.
Kamu ada di mana?
Mondi sekarang bener bener harus ke kantor polisi untuk nyamperin Ivan.
Mondi ngebus Ivan hari ini, mah.
Karena cuma Mondi yang bisa ngurusin dia.
Mondi minta maaf banget ya, Ma.
Salam buat teman mama aja ya.
Soalnya Mondi harus buru-buru banget nih, Ma.
Perasaan tadi dia yang buka pagar. Oh.
kita mau bebon
Manis teh.
hari ini menampak
Ya.
Oh, jadi itu anaknya teteh yang buka pagar.
Kayaknya sih gitu, Akang Abah.
Oh, tapi kenapa tidak turun, Teh?
Seolah wae ketemu sama saya.
Seelol maksudnya sekejap gitu, sekedipan mata, sebentar.
Oh, soalnya tadi dia telepon, katanya dia mesti ngurusin sepupunya.
Mau keluar dari tahanan polisi.
Ah, sepupunya pengacara.
Ditangkep sama polisi.
Kasian memang hidupnya dia itu ya, ponakan saya itu.
Soalnya dia dari kecil udah ditinggal sama bapak ibunya.
Terus gak punya kakak, gak punya adik.
Makanya dia nakal begitu, nggak ada yang ngurusin, dia tinggal sama kakeknya.
Tapi ya namanya juga manusia, kadang begini kadang begitu.
Ada yang kita merasa hidup lebih susah.
Padahal mah ada yang lagi yang lebih susah dari kita gitu loh, Teh.
Maaf ya Kang Abah nggak jadi ketemu.
Oh, tidak apa-apa. Pokoknya Teteh tenang.
Saya juga tenang.
Kalau begitu saya pamit saja ya.
Saya juga takut dicariin sama anak saya.